Aku cuma mau bilang kamu gak akan pernah dan gak akan pernah bisa cinta sama Raja.
Raja itu musuh. Raja itu orang yang harus kamu hancurin, ngerti?
Enggak, kamu gak boleh maksa aku.
Dan dendam gak boleh dibalas dengan dendam.
Dan aku baru tahu, aku nyesel jadi Mona.
Kamu mau macem-macem sama aku?
Bayi ini adalah kartu truf buat aku.
Untuk memerintahkan Putri.
Dan memastikan dia.
Menghancurkan Roy dan Citra.
Juga anaknya, Clara.
Sampai mereka hancur.
Dan benar-benar hancur.
Sama seperti Roy.
Waktu dia membuat anakku mati.
Oh ya, kalian berdua, saya minta kalian.
Ingat itu ya. Siap, siap.
Dan kamu, Darmi.
Jaga bayi ini baik-baik.
Kamu jaga dengan nyawa kamu.
Bukan hanya kamu yang saya pecat.
Hidup kamu gak akan tenang.
Ini pasti ulah Tante Andis.
Aku harus ambil bayi itu dari Tante Andis.
Aku harus ambil bayi itu.
Walaupun aku nggak tahu dia itu anak aku atau bukan.
Tapi aku gak mau jadi boneka kamu, Diego.
Aku gak mau nyakitin Clara dan Raja lagi.
Kamu kenapa sih masih ngebelain Raja?
Kamu harus ingat, Mona.
Yang udah nyakitin kamu, yang udah nodain kamu.
Yang udah bikin kamu kayak gini itu Raja.
Kurangnya aku dan Raja itu apaan sih?
tante dan raja
kamu harus akan hidup
Paksain Diego. Terus.
aku mau berbicara sama raja
Gitu? Bukan. Maksud
Cinta sama.
Raja itu orang harus kamu hancurin, ngerti?
Kamu gak boleh maksa aku.
Dan dendam gak boleh dibalas dengan dendam.
Dan aku baru tahu.
Aku nyesel jadi Mona.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku harus adakan tes DNA itu.
Dan aku harus lepas dari Diego dan Tante Andis.
Dan aku harus temukan bayi itu lagi.
Kayaknya sekarang ini.
Gue lebih baik deketin Tante Andis.
Dan korek soal rahasia ini.
Karena nggak mungkin Tante Andis nggak tahu.
Sekarang gue harus lakuin.
Mumpung Diego sama Mona masih di sini.
Makasih ya, Pak, sudah nganter saya.
Nanti aku yang antar kamu ya.
Kalau kamu nanti jadi cari rumah baru?
Gak usah sekarang kan.
Saya juga harus beres-beres dulu.
Nanti kalau kamu butuh apa-apa,
Pak Lemos sudah baik banget sama saya.
Walaupun yang ngenalin bapak ke saya itu.
Tapi ternyata Bapak tetap.
Ya, karena kamu perempuan baik, Cit.
Jadi nggak pantas kalau Roy.
Menyanyiakan kamu seperti itu.
Saya masuk dulu ya.
Saya juga gak akan nolong kamu, Cit.
Aku harus ketemu sama Tante Andis.
Aku.
Andis nggak di rumah.

Tapi tante tahu di mana Tante Andis?
Paling di rumah Roy, nggak tahu.
Tante juga baru pulang.
Kok kayaknya panik banget.
kamu ada masalah

Rasa Diego dan Mona menyimpan rahasia besar.
Mungkin itu yang membuat Mona selalu nurut sama Diego.
Makanya sekarang aku harus ketemu sama Tante Andis.
Aku mau nanya sama dia.
Lagian tante juga bingung sama Andis.
Jelas-jelas anaknya itu sukanya sama orang lain.
Kok dia tuh ngotot banget jodohin anaknya harus.

gak ada cinta
Udah, kamu tunggu sebentar ya.
Tante pastikan dulu mereka di rumah atau enggak.
saya mau ke sana
Andis sama Diego di rumah gak?
Kayaknya nggak ada deh, Bu.
Belum pulang ya?
Iya Bu, permisi Bu.
Mereka belum pulang.
Gimana kalau kamu coba cari informasi yang kamu butuhkan di kamar Diego?
Mumpung rumah lagi sepi.
Tante akan coba cari di kamar Andis.
Oke, Tante. Aku akan masuk kamar Diego.
Mendingan mulai sekarang kamu bersyukur.
Ada laki-laki yang mau sama kamu, yang cinta sama kamu kayak gini.
Jadi mendingan kamu harus belajar juga kamu cinta sama aku, oke?
enggak kamu harus belajar kamu cinta sama aku
Pokoknya aku gak akan belajar untuk cinta sama kamu.
Gue gak akan kalah lagi sama Raja.
Aku harus tahu di mana bayi itu sekarang.